Mendengar kata sampah biasanya yang terlintas di benak kita adalah barang buangan yang kotor bahkan menjijikan.
Namun bagi sekelompok warga di Kelapa Gading, Jakarta Utara, sampah bisa jadi penghasilan tambahan.
Warga RW 03 Bermis, Kelurahan Kelapa Gading Timur, Jakarta Utara memandang sampah sebagai barang berharga.
Sampah anorganik mereka kelola melalui Bank Sampah Wijaya Kusuma.
Di sini warga bisa menukarkan sampah dengan uang.
Bank sampah ini juga melayani pengelolaan uang penukaran sampah yang dimasukkan ke tabungan emas PT Pegadaian Persero.
Buku tabungan dibuka dengan nilai nominal mulai Rp6.000 atau setara dengan 0,01 gram emas.
Anggota atau nasabah bisa menarik tabungan dalam bentuk uang tunai atau emas.
Kita tuh terima aja mau yang banyak. Ada juga nasabah yang paling banyak Bu apa ininya. Jadi bagus banget.
Dia malah kemarin-kemarin itu sebelum ke Pegadaian itu.
Udah bisa membayar pajak.
Bayar listrik, alhamdulillah.
Dia lebih banyak, ada penabung yang terbesar juga.
Awalnya bank sampah ini hanya menerima sampah yang diantar oleh nasabah atau anggota.
Namun setelah mempunyai gerobak motor, bank sampah menjemput sampah anorganik ke rumah-rumah warga.
Adapun pengumpulan sampah dilakukan dua kali dalam sebulan.
Sampah yang terkumpul ditimbang dan dicatat.
Kemudian dijual ke suku Dinas Lingkungan Hidup Pemkot Jakarta Utara.
Uang yang diterima disetorkan ke Pegadaian.
Beberapa warga mengatakan bank sampah menjaga lingkungan tetap bersih dan mendatangkan pemasukan tambahan.
Pertama, saya ingin turut serta menjaga lingkungan agar bersih dan tetap terjaga kebersihannya.
Terus kemudian yang kedua, dengan adanya bank sampah ini yang bekerja sama dengan Pegadaian.
Bisa menambah uang dapur lah, uang belanja.
Dengan adanya bank sampah ini, jadi kita Bapak bisa lihat sendiri ini kan ya Pak ya.
Kita pilah dari.
Per ininya apa ada kerdus, per jenis, dan lain-lain itu.
Nah, lalu kita bawa ke sini, kita timbang, kita ke bank sampah.
Otomatis ibu-ibu warga ini mendapat income tambahan secara tidak langsung.
Selain kita lingkungan kita itu betul-betul bersih.
Jimmy Chandra, Edwin Arman, Jakarta.